Ledakan mengguncang Belgia dilaporkan hingga kini korban tewas telah mencapai 34 orang.
Namun menurut media setempat, korban tewas telah mencapai 34 orang.
Sebelumnya bom meledak di ruang keberangkatan Bandara Internasional Zaventem Brussels pada Selasa pagi waktu setempat, menewaskan 14 orang.
Dilaporkan juga bahwa sesaat sebelum ledakan terdengar suara tembakan dan teriakan.
Akibat ledakan ini, pihak bandara membatalkan penerbangan dan mengevakuasi penumpang ke area yang lebih aman.
Menurut Twitter, pihak bandara juga melarang penumpang untuk datang dan menjauhi kawasan bandara.
Hanya berselang 1 jam dari ledakan di Bandara Zaventem, ledakan kembali terjadi di stasiun kereta bawah tanah Maelbeek.
Seluruh fasilitas di bandara dan stasiun sudah ditutup.
Sedikitnya 20 orang dilaporkan tewas akibat serangan di stasiun kereta bawah tanah ini.
Pemerintah Belgia masih terus menyelidiki penyebab kedua ledakan tersebut.
Belgia kini tengah menaikkan status.
Level ancaman teror tertinggi di negaranya.
Selepas serangan, warga diminta untuk tetap berlindung di tempat mereka berada.